Ya alhamdulillah sampai saat ini bertahan. Gitu.
Jejak digital ini bisa menjadi bukti.
Komunikasi itu yang 70% dari pekerjaannya.
Pak Ken ya, itu menyampaikan sudah.
Kalau menurut saya, saatnya juga dipertimbangkan ada satu menteri yang mengkoordinir data digital ini.
Sekalian menguji keberuntungan, siapa tahu bisa dapat ikan yang besar.
Itu selambat laun sudah berjalan dengan baik.
Kalau kita bicara mengenai komponen barang ataupun material yang ada di kereta api kereta api yang nanti diimpor.
Biar anak benar-benar keluar gitu keberaniannya, tertantang gitu ya.
Ibu Dr. Anita Dewi.
Saya kira untuk misalnya untuk masyarakat.
Seminggu yang lalu gue ditelepon sama random sampai.
Itu menjadi kewajiban pemerintah dan Majelis Ulama Indonesia sebagai ulama dan umaro.
Yang hanyut diterjang derasnya aliran air sungai saat banjir terjadi Rabu siang.
Pertimbangannya apa ya sebenarnya tidak mewajibkan?
Dan dia nanya, "Mbak, aku denger Mbak akan maju."
Tetapi juga wisatawan asing.
Konsep bahwa bahasa Indonesia untuk national identity.
Walah, saya ini dari presiden turun menjadi ketua Dewan Pembina Ideologi Pancasila.
Nah, memang industri musik atau hiburan atau entertainment itu kan memang cukup menggiurkan.
Harus berakhir pada Kamis 8 September 2000.
Bergesekan bisa saja dengan ajaran agama, bisa saja dengan kepolisian, bisa saja dengan HAM.
Dan tidak berubah H-1 jam.